Kita ke informasi lain, Lembaga Bantuan Hukum LBH Jakarta mencatat hingga 25 November 2018.
Korban yang terjerat pinjaman online mengadukan nasib mereka.
Pos pengaduan korban pinjaman online yang dibuka awal November dan ditutup akhir bulan lalu.
LBH menerima pengaduan online dari 25 provinsi di Indonesia dan mendapati setidaknya 14 pelanggaran hukum dan hak asasi manusia.
Dialami oleh korban aplikasi pinjaman online.
Pengacara publik LBH Jakarta Jenny Sirait mengatakan korban pinjaman online yang mengadu ke LBH sebagian besar muncul.
Karena minimnya perlindungan data pribadi bagi pengguna aplikasi pinjaman online tersebut.
Hal ini terbukti dari mudahnya penyelenggara aplikasi pinjaman online mendapatkan foto diri dan KTP peminjam.
Dengan dalih verifikasi data peminjam, data tersebut disebarluaskan dan disalahgunakan oleh penyelenggara aplikasi.
Jadi menambahkan pihak penyelenggara aplikasi pinjaman online tersebut.
Mengakses seluruh data yang ada di handphone peminjam sehingga saat terjadi penagihan data pribadi disebarkan.
Ini merupakan pelanggaran atas hak privasi.
Lebih LBH Jakarta juga masih menemukan pelanggaran pidana dalam bentuk pengancaman, fitnah, penipuan, bahkan pelecehan seksual.
Padahal 25 dari 89 penyelenggara aplikasi pinjaman online yang dilaporkan pada LBH Jakarta terdaftar di Otoritas Jasa Keuangan OJK.
Ada 8 jenis pelanggaran yang di awal kami inventarisir.
Nah, namun setelah pos aplikasi pinjaman online ini dibuka, ternyata pelanggaran-pelanggaran ini muncul lagi di korban-korban yang melapor ke LBH Jakarta.
Sehingga jenis-jenis pelanggaran ini kemudian kami menginventarisir pada pelanggaran yang pertama terkait dengan bunga yang sangat tinggi dan tanpa batasan.
Itu ada 1.145 korban aplikasi pinjaman online yang mengadu ke LBH Jakarta. Sedangkan penagihan yang tidak hanya dilakukan kepada peminjam atau kontak darurat, itu ada 1.100 pengaduan.
Yang masuk ke LBH Jakarta. Nah, pada penyebaran foto dan informasi pinjaman ke kontak yang ada di gawai peminjam, itu ada 903 jumlah korban.